Ya, tapi kenapa kamu gak cerita sama aku langsung?
Kenapa harus aku tahu dengan cara seperti ini?
Ya, gini, aku nggak ada maksud merahasiakan ini sama sekali, sedikit pun nggak.
Aku cuma nunggu waktu yang tepat untuk cerita sama kamu.
Kamu kan baru keluar dari penjara.
Ya sama aja dong.
Dulu juga kamu mana pernah cerita soal hubungan kamu sama Sofia?
Sampai aku yang mergokin kalian sendiri.
Ya, kamu jangan suzon ya.
Aku beneran, aku mau cerita sama kamu.
Aku rencana tadi pagi mau cerita sama kamu.
Cuma kamu masih tidur karena kecapean.
aku harus berangkat ke sini
Aduh, aduh, aduh.
Aku sebagai pasien mau berterima kasih sama bu dokter.
Karena pengobatan bu dokter sangat manjur.
Sekarang pasien bu dokter ini udah sembuh, udah gak stres lagi.
Yeay, udah sembuh.
Pinter sekali sih jadi dokternya.
Nanti besar pengen jadi dokter kayak Tante Michi ya?
Makasih banyak ya.
Tapi pasiennya minta.
Tadi pijitannya kurang.
Pasiennya mau pijat lagi.
Papa ketagihan, Ma.
Sama kayak mama enak.
Alhamdulillah, mama udah datang.
Jadi ngerepotin kamu.
Kok mukanya begitu?
Ada apa sih kok mama tiba-tiba begini?
Kenapa foto itu ada di handphone kamu?
Itu
Perempuan itu kan?
Selama aku di dalam penjara, jangan-jangan kamu cari info terus tentang dia.
Aku bisa jelasin, kamu tenang dulu ya.
Mendingan kita duduk dulu.
Aku jelasin semuanya.
Ini nggak seperti yang kamu pikir.
Pah, kamu kan tahu sekali kalau aku tuh punya trauma yang luar biasa sama semua ini.
Ma, biar aku jelasin sambil kita duduk.
Biar kamu gak salah paham.
Ini nggak seperti yang kamu pikir.
Please. Duduk dulu yuk, ayo.
Ayo, jangan berdiri gini dong. Ayo.
Beberapa hari yang lalu aku baru tahu.
Kalau ternyata Tama, adiknya Sofia, ternyata masih hidup.
Aku tadinya berpikir bahwa Tama.
Ikut meninggal bersama Sofia.
Di kecelakaan itu. Tapi ternyata.
Yang meninggal adalah Pratama.
Orang yang mengendarai atau menyupiri mobil mereka.
Nama mereka sama, Ma.
Oh, jadi kalau gitu kamu cari-cari dia?
Tama yang datang ke rumah waktu itu.
Terus Tama minta dipertemukan dengan anaknya Sofia.
Jadi aku ketemuin Tama dengan Andin.
Andin minta diantarin ke makam.
Sofia.
Akhirnya kita bertiga ke sana.
Begitu ceritanya.
Ya, tapi kenapa kamu gak cerita sama aku langsung?
Kenapa harus aku tahu dengan cara seperti ini?
Aku gak ada maksud merahasiakan ini sama sekali.
Aku cuma nunggu waktu yang tepat untuk cerita sama kamu.
Kamu kan baru keluar dari penjara.
Ya sama aja dong.
Dulu juga kamu mana pernah cerita soal hubungan kamu sama Sofia?
Sampai aku yang mergokin kalian sendiri.
Jangan suuzon ya.
Aku beneran, aku mau cerita sama kamu.
Aku rencana tadi pagi mau cerita sama kamu.
Cuma kamu masih tidur karena kecapean.
Aku harus berangkat ke sini dulu.
Beneran, aku mau cerita.
Aku nunggu timing yang tepat.
Aku gak mau menyakiti hati kamu.
aku gak akan ada rahasia lagi
Aku.
aku gak akan ada rahasia lagi
Oke.
Nggak boleh ada sembunyiin apa pun dari aku mulai sekarang.
Pasti.
tapi kalimu bener
Kali ini benar.
Iya, kamu percaya sama aku dong.
Nanti kapan kalau mau kita ketemu sama Tama juga ya.
Aku beneran mau cerita sama kamu tadi.
Ya.
jangan marah marah lagi dong

Kok dari tadi pagi Mas Randy gak ada kabar sih?
Chat.
Segitu sibuknya apa?
Katanya kan sesibuk-sibuknya orang.
Kalau dia beneran sayang, pasti akan luangin waktu.

apa mas rendy emang gak ada rasa ya sama gue

Tangan Anda kan masih luka.
Biasanya tidak.
ini hanya luka kecil pak
Ini hanya luka kecil, Pak.
Saya udah terbiasa.
Anda jadi orang kepercayaan Pak Angga.
Yaudah, hati-hati ya.
Jadi saya harus ke Surabaya pagi ini juga, Pak?

Dan tiketnya udah siap?
Maaf banget ya.
Ini ada tugas dadakan dari Pak Al.
Dan saya harus ke Surabaya sekarang juga.
Terus ke Surabayanya nginep?
Saya belum tahu.
Ya harusnya nggak lama sih.
Mudah-mudahan dia gak marah.
siapa sih ini
Siapa sih nih?
Gak tau apa orang lagi capek.
Keajaiban banget Mas Randy.
Nelfon aku duluan.
Maaf ya, soal tadi yang saya buru-buru.
Gak apa-apa kok.
Tugas dari Kak Al udah selesai.
Udah kok, udah beres.